Hari Minggu dimanfaatkan kedua calon wakil gubernur Jawa Timur untuk menyapa warga Surabaya.
Minggu pagi, Emil Dardak dan istrinya Arumi Bachsin berjalan-jalan di acara mingguan Car Free Day di Jalan Raya Darmo.
Sementara itu pada Minggu sorenya, Putih Guntur Soekarno bersama juga Wali Kota Surabaya bertemu pelaku UKM di Mall Kapas Krampung.
Minggu pagi, calon wakil gubernur Jawa Timur nomor urut 1, Emil Dardak bersama istri Arumi Basin mengikuti Car Free Day di Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Selain menyapa warga, Emil Dardak dan sang istri menyempatkan diri untuk mencicipi kuliner khas Surabaya, semanggi yang dijual oleh seorang pedagang.
Emil mendengarkan curhatan dari seorang pedagang semanggi agar disediakan lahan berdagang pada setiap kegiatan masyarakat.
Selanjutnya, Emil berjanji menggelar sejumlah festival desa di Jawa Timur sebagai peluang ekonomi bagi pelaku usaha kecil dan menengah.
Kita senang lihat Car Free Day ini untuk satu hari atau setengah hari ini ya.
Orang meninggalkan mobil untuk kembali menikmati jalan kaki karena memang pada esensinya kita mulai bergeser di kota-kota ini.
Mobilitas kendaraan bukan mobilitas orang.
Nah, sebenarnya harapan kita ini menjadi
Awal dari orang mulai menikmati lagi yang namanya jalan kaki.
Menikmati yang namanya udara luar, bukan hanya kena AC.
Jadi Car Free Day ini juga yang membuat menarik.
Ini bagian dari upaya untuk membuat warga kota itu lebih bahagia.
Dan berani bersosialisasi dengan penuh kesederhanaan.
Kita lihat di jalan ini banyak usaha-usaha kecil, UKM-UKM, dan kreativitas anak-anak muda.
Maupun segala golongan di jalan.
Jadi buat saya Car Free Day ini sesuatu yang merupakan.
Kultur kota yang perlu kita lestarikan.
Sementara itu, pada Minggu sore, calon wakil gubernur Jawa Timur nomor urut 2,
Putih Guntur Soekarno bersama Wali Kota Surabaya Tri Risma Harini.
Menemui ribuan pelaku usaha kecil menengah UKM Surabaya yang disebut pahlawan ekonomi.
Putih diajak Risma melihat langsung kesuksesan kaum perempuan di Mall Kapas Krampung, Surabaya itu.
Putih berjanji bahwa program pahlawan ekonomi ini bisa diterapkan di Provinsi Jawa Timur nantinya.
Ia juga berjanji akan mempermudah pemasaran serta izin ekspor hasil UKM masyarakat Jawa Timur.
Bila dirinya terpilih menjadi Wakil Gubernur Jatim 2018-2022 mendampingi Syaifullah Yusuf.
Namanya Superstar karena terinspirasi dengan bagaimana pemberdayaan perempuan menjadi pahlawan-pahlawan ekonomi bagi keluarganya.
Sehingga mereka menjadi superstar di dalam rumah tangga, di dalam masyarakat, dan tentunya di dalam Jawa Timur ini sendiri.